Dalam rangka memeriahkan fenomena gerhana matahari cincin,
Pemerintah Kota Singkawang juga akan melakukan pawai budaya di pusat kota Kamis besok.
Sosialisasi kepada masyarakat terus digencarkan menjelang gerhana matahari cincin besok.
Gladi bersih pawai budaya menyambut gerhana matahari cincin dilakukan pada Rabu pagi di Singkawang, Kalimantan Barat.
Kegiatan pawai melibatkan 21 siswa-siswi sekolah di Singkawang.
Di mana pawai akan melewati landmark dan pusat kota.
Nantinya juga akan ada 5 panggung yang sudah mulai dibangun di beberapa titik.
Yang akan diisi oleh atraksi kebudayaan dari 17 paguyuban yang ada di Singkawang.
Sosialisasi kegiatan GMC digencarkan melibatkan kantor pemerintah, perhotelan, hingga swasta. Mulai ya tadi sudah di WA kan saya, Bu, ini udah mulai pasang gitu ya. Mudah-mudahan hari ini sampai malam ini bisa selesai dah kan. Kalau
Semua bisa pasang atau paling tidak besok siang selesai, jadi akan tambah meriah.